Pasar finansial dalam negeri menunjukkan performa positif di penghujung tahun.
Namun nampaknya 2019 bukan menjadi tahun keberuntungan bagi pasar saham di tengah terjalnya tantangan global.
Indeks harga saham gabungan menunjukkan pergerakan yang dinamis sepanjang tahun ini.
IHSG pernah menyentuh titik tertingginya di level 6.500-an pada Februari lalu.
Dan pernah ambles mencapai titik terendah di level 5.826 pada pertengahan Mei.
Bagaimana kinerja BEI sepanjang 2019 dan target apa saja yang ingin dicapai untuk tahun depan?
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Dan kita akan berbincang dengan Direktur Utama Pengembangan BEI, Hasan Fawzi, yang sekarang berada di Gedung Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Selamat pagi, terima kasih sudah.
Pak Hasan, seperti kita tahu di hari terakhir perdagangan ini IHSG, rupiah dan juga obligasi tampaknya menguat.
Namun akan bertahan sampai kapan, Pak Hasan kira-kira?
Ya, jadi mudah-mudahan ini kalau kita perhatikan satu bulan terakhir di bulan Desember.
Pasar, terutama pasar saham, mengalami rally yang cukup baik.
Terlihat dari peningkatan aktivitas transaksi.
Baik dari sisi nilai, volume, maupun frekuensi.
Dan juga ditandai dengan kenaikan IHSG yang sangat baik di bulan terakhir ini.
Sehingga secara year to date sampai dengan hari terakhir penutupan.
Alhamdulillah IHSG sudah masuk di zona positif lagi.
Pak Hasan, ada yang mengatakan bahwa penguatan IHSG terlebih selama sepekan ini ya,
Itu adalah dampak daripada.
Kemudian ada yang mengatakan juga dampak dari perekonomian global dengan mendinginnya ini perang dagang antara Amerika dengan China.
Yang sudah berlangsung lama 18 bulan terakhir.
Apakah memang betul penguatan IHSG itu hanya karena December effect dan juga dampak global?
Apakah sentimen lain yang menurut Pak Hasan bisa mendorong kinerja IHSG ke depannya?
Ya, saya kira ini kombinasi yang dari keduanya ya.
Baik dari sisi kondisi perekonomian terakhir.
Perkembangannya di global maupun di domestik.
Seperti kita tahu di global.
Kita mencatat beberapa kali ada indikasi gitu ya.
Ke arah perbaikan dari sisi isu perang dagang antara US dan China.
Nah, ini juga saya kira membantu peningkatan confidence atau dari pasar.
Di sisi domestik, beberapa indikator ekonomi nasional sudah keluar.
Dan kita mencatat.
Kemudian pertumbuhan rupiah sangat baik di bulan terakhir.
Di Desember ini.
Bahkan sudah menyentuh angka di bawah level psikologis 14.000.
Jadi sudah turun di bawah itu.
Kemudian tingkat inflasi juga kelihatannya sangat terkendali.
Dan betul juga Desember memang selalu ditandai dengan rally di pasar.
Karena katakanlah ada upaya untuk melakukan window dressing.
Tapi jangan salah juga.
Karena di bulan ini kita mencatat capital inflow dari terutama foreign investor.
Investor asing yang masuk ke bursa efek di Indonesia juga sangat signifikan.
Jadi ini yang betul-betul menopang rally dan pertumbuhan yang sangat baik di bulan terakhir.
Di Desember 2019 ini, Mbak Frida. Ya.
Pak Hasan, kalau kita bicara mengenai jumlah emiten di pasar modal tahun 2019.
Sekitar 50-an yang baru ya Pak ya.
Namun bagaimana dengan jumlah investor baru?
Apakah ada investor baru atau investor yang bertransaksi di pasar modal jumlahnya itu-itu saja?
Ya, mungkin 2019 juga ditandai dengan peningkatan signifikan dari sisi supply.
Jumlah emiten maupun demand dari jumlah investor kita.
Seperti diketahui, emiten yang melakukan IPO baru di tahun ini di Bursa Efek Indonesia.
Tercatat bertambah 55 emiten baru.
Ini merupakan rekor tertinggi kedua sepanjang sejarah Bursa Efek Indonesia.
Di mana tahun lalu kita berhasil mencatatkan 57 emiten yang melakukan IPO di 2000.
Dan angka ini adalah pencapaian yang sangat baik.
Karena dari laporan resmi Ernst Young yang sudah terbit di Desember ini.
Bursa Efek Indonesia tercatat sebagai bursa nomor 7 di dunia.
Yang mencatatkan jumlah penambahan emiten baru di bursanya.
Nah, ini juga kemudian menyebabkan pada akhir tahun ini kita sudah memiliki tidak kurang dari 668 emiten.
Yang dapat dipilih setiap saat untuk tujuan alternatif investasi dari para investor kita.
Nah, Mbak Frida, di sisi lain investor kita juga bertumbuh sangat baik.
Total jumlah investor kita sekarang ada di angka 2,5 juta investor di pasar modal yang terdiri dari
Sementara untuk jumlah investor saham sendiri.
Tercatat tidak kurang dari 1,1 juta investor saham yang sudah menjadi investor di pasar modal kita.
Saya kira pertumbuhan supply dan demand yang secara signifikan ini.
Inilah yang menjadi jawaban kenapa misalnya di tahun ini kita juga mencatat rekor kenaikan rata-rata nilai transaksi harian di bursa.
Yang pada tahun ini berhasil melampaui angka 9 triliun, tepatnya di 9,1 triliun perharinya.
Demikian juga frekuensi transaksi, kita masih tercatat sebagai yang tertinggi di ASEAN.
Di antara bursa-bursa di ASEAN.
Di mana setiap hari tercatat rata-rata tidak kurang.
Dari 469 ribu frekuensi transaksi yang dilakukan oleh para investor.
Terutama para investor retail domestik kita.
Pak Hasan, selain jumlahnya bertambah, investor kita juga ternyata cukup aktif ya.
Sehingga nilai transaksi perdagangan bisa mencapai rekor tertingginya.
Namun siapakah mereka ini, Pak Hasan? Bisakah diberikan breakdown profilnya?
Apakah mereka berusia di atas 30 tahun?
di atas tiga puluh tahun

Siapakah mereka ini, Pak?
Ya betul, jadi investor baru kita dan juga demografi investor terakhir.
Terutama di investor saham dari jumlah sekitar 1,1 juta investor saham yang tercatat sampai akhir tahun ini.
Itu yang menarik, demografinya memang mayoritas adalah investor dari kalangan usia muda.
totalnya itu adalah satu satu triliun
Jadi usianya sangat muda, kemudian aktivitas transaksinya di pasar sekunder di bursa kita juga sangat tinggi.
Lalu dari tahun ke tahun, Mbak Frida, kita juga mencatat dominasi dari transaksi yang dilakukan oleh investor domestik kita.
Jadi ini mudah-mudahan sesuatu yang menggembirakan karena ini akan juga nantinya meningkatkan ketahanan ya bursa kita pada saat katakanlah terjadi gejolak perekonomian global.
Yang setiap kali disertai juga dengan katakanlah secara short term.
Asing akan keluar dari pasar, tapi kemudian dengan jumlah dan nilai yang signifikan dari investor domestik kita.
Terutama para investor retail, ini akan menopang ketahanan dari bursa kita dari sisi kejatuhan indeks.
Nah, Pak Hasan, kita tadi sudah bicara dari posisi demand. Sekarang emitennya ini sendiri, apa saja bisnis mereka?
Pak? Ya, jadi ada 9.
Atau industri yang dikenal di pasar modal kita.
Dari 55 emiten baru ini merata tersebar di seluruh sektor yang ada. Jadi kita harapkan bursa kita menjadi tempat bagi para pengusaha kita ini yang membutuhkan penggalangan dana di pasar dari setiap sektor yang ada.
Jadi ini cukup merata.
Di tahun ini kita mencatat ke-9 sektor industri itu terwakili dari 55 emiten baru yang mencatatkan sahamnya di bursa kita di tahun ini.
Baik, terakhir mungkin Pak Fauzi, bursa saham kita banyak mendapat tantangan tentunya baik di tahun ini maupun nantinya di tahun depan.
Namun bicara mengenai beberapa kasus yang menimpa beberapa reksadana, apa yang bisa Bapak komentari?
Ya, saya kira ini hal yang baik juga yang patut dicatat.
Jadi otoritas dalam hari ini OJK sudah.
Memberikan penegasan kepada pasar untuk selalu mematuhi atau compliance atas ketentuan yang ada.
Kemudian tata kelola atau governance juga kelihatannya semakin hari semakin ditunjukkan sebagai aspek yang sangat penting yang harus terus dijaga oleh intermediaries yang memegang amanah atau kepercayaan dari investor dalam mengelola dana investasinya.
Pengenaan sanksi untuk beberapa reksadana yang dilakukan.

Mungkin saja akan berdampak secara jangka pendek dengan katakanlah menurunnya aktivitas investasi maupun transaksi di bursa.
Tapi saya kira secara jangka menengah dan panjang, bahkan hari ini kita mencatat setelah sebulan 2 bulan dilalui, aktivitas dan kegiatan investasi ini bahkan kemudian menunjukkan angka peningkatan dari waktu ke waktu.
Jadi ini mudah-mudahan ditangkap sebagai sesuatu yang sangat baik.
penegasan dan penegakan ketentuan adalah sesuatu yang sangat penting
Adalah sesuatu yang selalu ditunggu dan dituntut oleh para investor untuk menjamin kepastian dan kepercayaan pengelolaan dana yang mereka investasikan di pasar modal kita, Mbak Frida.
Baik, Pak Hasan Fauzi, terima kasih banyak Pak atas waktunya sekali lagi di CNN Indonesia Business.